Masih sarapan?
Udah, Mak, emang kenapa?
Buat ojak, Mak.
Bukan buat elo.
Cariin tukang reparasi payung.
Benerin tuh payung.
Kalau emak tahu, emak jalan sendiri.
Ih, Mak, kalau jalan mah jauh, Mak.

Lu kagak pernah dipijitin?
Itu dia, Be.
Lu sih kagak pernah ngasih duit sama anak lu sendiri.
Nah itu tahu.
Jangan dibuat mainan.
Mak, kan Pak Mali buka payung di dalam rumah.
Orang ini kagak mau kebuka.
Rusak ya, Mak?
Kalau benar, ini pasti kebuka.
Makanya mau mak benerin.
Orang udah rusak kayak begitu.
Kong, Bobby berangkat dulu ya.
Ya udah, hati-hati di jalan, Bob.
Sekolah yang rajin lo.
Ongkos mijitnya belum, Kong.
Dari awal gue udah curiga nih.
Pasti duit dah.
Be, Babe udah mau sarapan belum?
Udah siang loh, Be.
Ya mau lah, masa kagak?
Ada-ada aja lu ah.
Benerin di mana, Mak?
Tukang reparasi payung.
Minta tolong Bang Ojak aja, Mak.
Biar dianterin ke tukang reparasi payung.
Laki lo ngurusin apa juga kagak ada yang becus.
Kalau servis payung becus kok, Mak.
Kemarin urusan duit aja kagak beres.
Apalagi urusan beginian.
Ya udah terserah lo dah.
Ih, kalau kata Tati mah terserah emak.
Dek, bubur kacang hijau.
Kata Papa nggak boleh jajan di jalan.
Papa kamu bener.
Dibungkus aja ya.
Ntar makannya di sekolah.
Enggak ah, aku udah bawa bekal.
Masih sarapan?
Udah, Mak, emang kenapa?
Buat ojak, Mak.
Bukan buat elo.
Cariin tukang reparasi payung, benerin tuh payung.
Kalau emak tahu, emak jalan sendiri.
Ih, Mak, kalau jalan mah jauh, Mak.
Yang ngapain sih? Payung udah rusak begini pakai diservis segala. Tati nggak tahu, Bang.
Kan Mak yang minta. Payung yang baru paling nggak sampai 50 ribu. Tapi nggak tahu, Bang. Kan Mak yang pengen. Iya.
Abang tahu, lu nggak tahu. Abang cuma ngomong sendiri. Ngomong sendiri kok ngadepnya ke Tati, Bang?
Bur! Yang hijau!
Pur, udah sarapan belum? Ini mah sarapan ketoprak. Ya, ganti dong. Bosen. Orang gue yang mau sarapan.
Kenapa lu yang bosen, Bang? Sekali-sekali sarapan bubur kacang hijau yang banyak.
Vitaminnya, biar ngojek lo semangat. Iya deh. Ah, lo ngomongnya ya deh. Berarti terpaksa ya?
boleh bang denny
Ya.
Turutin.
Aja, Bang.
Kan cuma naruh payung di tukang reparasi.
Kan ongkosnya udah dikasih.
Nyari tukang reparasi payungnya hari gini di mana?
Ya Tati gak tahu, Bang.
Iya, abang tahu lu nggak tahu.
Udah, Abang jalan.
Bang Harun, kerjaan gimana, Bang?
Ya, kayak kerjaan pada umumnya.
Ada senangnya, ada susahnya.
Oh, gitu ya?
Tapi karena saya masih baru.
Yang baru terasa sekarang.
Terus kapan senengnya?
Nah itu dia.
Saya nggak tahu.
Katanya dia hari ini kagak bisa ke sini bantuin bikin kue.
Soalnya lagi bantuin saudaranya hajatan.
Kok lo malah seneng?
Lagian Tati senang kenapa emak gak senang?
Beh, Surti jalan dulu ya.
Sur, bilangin sama si Nurmala.
Kalau bikin rendang banyakin, biar lebihnya bisa lo bawa pulang.
Oh, Babe mau rendangnya Bu Nur.
Syukur dah kalau lo ngerti.
Kan bisa kita kerjain berdua, Mak.
Ya kalau berduanya sama si Yanti sih pasti bisa.
Ya udah, minta bantuan sama Teh Iyo aja.
Oh, seperti itu.
Assalamualaikum, Potati.
mak traitor dengerin kita
Tati.
Minta dibantuin bikin kue lagi.
Bapak mau ke mana? Meni buru-buru.
Mau ke rumah Babeh. Tapi kan rantai sepedanya belum dibetulin, Pak.
Ulu, ulu, bapak kan bisa jalan kaki atuh, Tis.
Kata almarhum Abah juga, Makin banyak jalan kaki, makin sehat.